Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Kaisar Jepang Hironomiya Naruhito di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Indonesia menjadi negara pertama yang dikunjungi Kaisar Naruhito sejak naik tahta pada Mei 2019.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana menyambut kedatangan Kaisar Naruhito dan Permaisuri Masako di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Senin pagi.
Presiden Jokowi dan Kaisar Naruhito kemudian menyaksikan upacara penyambutan di halaman Istana Kepresidenan Bogor.
Upacara dilakukan dengan mengumandangkan lagu kebangsaan kedua negara.
Kunjungan ke Indonesia ini adalah lawatan luar negeri perdana Kaisar Naruhito sejak naik tahta pada Mei 2019 lalu.
Indonesia menjadi negara pertama yang dikunjungi Kaisar Naruhito.
Kaisar Naruhito dan Permaisuri Masako telah berada di Indonesia sejak Sabtu 17 Juni.